Kita ke informasi lain, Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Memeriksa anak sulung Setia Novanto, Reza Herwindo.
Yang juga menyeret keluarga Novanto.
Reza Herwindo masuk ke gedung KPK Jakarta sekitar pukul 9.
Waktu Indonesia Barat dengan tiga orang pengawal.
Ia akan dimintai keterangan sebagai saksi bagi Dirut PT Quadra Solutions.
Yang juga tersangka kasus mega korupsi KTP elektronik Anang Sugiana Sudiharjo.
Reza merupakan salah satu pemegang saham PT Mondialindo Graha Perkasa.
Yang juga induk dari PT Murakabi Sejahtera.
Salah satu konsorsium peserta lelang tender KTP elektronik.
Kamis kemarin, KPK juga memeriksa adik Reza, yakni Duwina Mikaela.
Terkait kasus yang sama.
Keduanya diyakini mengetahui proses peralihan kepemilikan PT Murakabi Sejahtera.
Dan pembentukan konsorsium.
Konsorsium peserta lelang KTP elektronik.
Kita ke gedung KPK saat ini sudah ada koresponden Maria Sarjana di sana.
Maria, bagaimana jalannya pemeriksaan terhadap anak Setia Novanto?
Yang tengah berlangsung di KPK saat ini?
Ya, selamat siang Reinhardt.
Jalannya pemeriksaan dari anak kandung Setia Novanto.
Yaitu Reza Herwindo saat ini masih berlangsung di gedung KPK Jakarta.
Dan memang KPK saat ini tengah fokus untuk mendalami beberapa hal.
Di antaranya adalah bagaimana peran Setia Novanto dan juga peran Anang Sugiana Sudiharjo.
Di mana memang hari ini Reza diperiksa sebagai saksi bagi Anang Sugiana Sudiharjo.
Yang merupakan direktur utama dari PT Quadra Solution.
Dan tidak hanya itu, Reinhardt, bahwa peran dari Anang Sugiana Sudiharjo ini juga diduga
Sebagai pihak yang memberikan modal terlebih dahulu untuk pembuatan atau pemberian dana.
Kepada beberapa anggota.

Yang kemudian turun bagi KTP elektronik.
Kemudian apa kaitannya dengan Reza Herwindo dan juga dengan pemeriksaan sebelumnya?
Yaitu anak kandung juga dari Setia Novanto, Dwina Mikaela.
Yang merupakan istri dari Setia Novanto.
Sehingga secara keseluruhan Murakabi Sejahtera ini kemudian dimiliki.
Atau boleh dikatakan sebagian besar sahamnya justru dimiliki oleh keluarga Setia Novanto.
Oleh karena direktur utama dari Murakabi Sejahtera juga dipegang oleh keponakan Setia Novanto.
Yaitu Irvanto Setio Budi Pambudi Cahyo.
Yang memang saat ini memang.
Sudah beberapa kali mendapatkan pemeriksaan atau diperiksa KPK terkait dengan keterlibatannya dalam
Yang ingin didalami KPK, Reinhardt, dari pemeriksaan anak kandung Setia Novanto ini tentu adalah bagaimana
Intervensi atau dugaan intervensi yang dilakukan Setia Novanto.
Terhadap kasus mega korupsi KTP elektronik dan keterkaitan dengan Anang Sugiana Sudiharjo.
Di dalam tim Fatmawati untuk pembentukan konsorsium.
Di mana memang peserta lelang tender KTP elektronik dibatasi minimal.
Sehingga pembentukan konsorsium.
Yaitu konsorsium PNRI, Murakabi dan juga Astagrafia ini menjadi sangat penting.
Reinhardt, dan kami masih menunggu bersama bagaimana pemeriksaan terhadap Reza Herwindo hari ini.
Baik, Maria, kita bicara ke kasus masih KTP elektronik.
Tapi ini terkait dengan penawaran diri dari Andi Narogong.
Apakah ini juga masih berpeluang, Maria?
Sebenarnya KPK menerima Andi Narogong.
Untuk menjadi justice kolaborator.
Dalam kasus proyek KTP elektronik.
Reinhardt, untuk justice kolaborator bagi Andi Narogong memang sudah diterima oleh KPK.
Dan kami mendapatkan informasinya langsung dari juru bicara KPK Febri Diansyah.
Beberapa waktu yang lalu, lebih tepatnya sekitar 2 minggu atau 3 minggu yang lalu.
Ini sudah diterima oleh KPK.
Dan memang ada syarat-syarat justice kolaborator yang memang harus dipenuhi.
Yaitu di antaranya adalah bukan merupakan tokoh utama dari pelaku korupsi.
Dan kemudian juga tidak melanggar hukum atau melakukan kooperatif selama pemeriksaan.
Tidak menjadi buronan seperti yang dilakukan Setia Novanto beberapa waktu yang lalu.
Kemudian juga telah mengembalikan uang pengganti.
Dan sebagai justice kolaborator memang memiliki hal-hal khusus.
Yang kemudian hari bisa meringankan tahanan.
Atau meringankan hal-hal atau vonis yang sudah diberikan oleh majelis hakim.
Kemudian mengenai tanggapan atas vonis Andi Narogong.

8 tahun, pihak KPK memang sudah menyatakan diri bahwa akan melakukan pikir-pikir melalui jaksa penuntut umum.
Tetapi kemudian Febri Diansyah yang merupakan jurubicara KPK menyatakan ada yang harus dibuktikan, Reinhardt.
Dalam vonis yang dijatuhkan majelis hakim kemarin.
Dalam vonisnya, majelis hakim sempat mengutarakan adanya pemberian uang.
Atau penerimaan uang yang diberikan kepada Setia Novanto yaitu senilai 1,8 juta US dollar.
Kemudian 2 juta US dollar dan 383 ribu dolar Singapura.
Pemberian uang ini kemudian disinyalir merupakan fee dari proyek KTP elektronik kepada Setia Novanto.
Dalam vonis Andi Narogong juga ditulis secara jelas bagaimana kemudian alur pemberian uang ini.
Di antaranya adalah diberikan dari Anang Sugiana Sudiharjo yang merupakan direktur utama dari

Perusahaan pemenang tender KTP elektronik yang saat ini menjadi tersangka.

Johannes Marliem ini merupakan dirut dari Biomorph Loan yang merupakan juga salah satu vendor dari pekerja.
Atau yang mengerjakan KTP elektronik yang kemarin ditemukan tewas di Amerika Serikat.
Johannes Marliem juga selain dinilai atau di dalam dakwaan KPK memberikan sejumlah uang dalam vonis Andi Narogong.
Kemarin juga sudah dijelaskan oleh majelis hakim bahwa memang ada tertulis atau dituliskan seperti itu.
Bahwa ia telah memberikan uang.
Ee.
Senilai lebih dari 2 juta US dollar dan juga sebuah jam tangan mewah kepada Setya Novanto.
Kemudian memang ada beberapa hal yang harus dicermati oleh KPK.
Ini diakui oleh Febri Diansyah mengenai pembuktian-pembuktian adanya pemberian uang ini.
Memang ini hal yang agak berbeda.
renner kalau kita jumlahkan tadi satu delapan ditambah dengan dua juta usd tentu ini tidak mencapai tujuh tiga usd

yang berada dalam dakwaan kpk terhadap setia novanto kemarin dan inilah yang kemudian menjadi pr atau pekerjaan rumah bagi kpk
Terhadap Setia Novanto kemarin, dan inilah yang kemudian menjadi PR atau pekerjaan rumah bagi KPK.
Untuk melakukan pembuktiannya dalam sidang-sidang selanjutnya dengan terdakwa.

Baik, terima kasih Maria Sarjana untuk laporan Anda langsung dari gedung KPK di Jakarta.